Lagian juga gue ke sini gara-gara temen lo. Nadif. Aduh. Aduh, mama eh. Nona Riva, kenapa Nona baru datang?
Udah tahu temannya masuk UGD.
Malah lama banget datangnya.
Di, kita ngapain sih masih di sini?
Lo kan tahu Nadif itu musuh bebuyutan kita.
Udahlah kita cabut aja.
Sabar dong, seenggaknya sampai mereka itu datang.
Edi, lo kenapa jadi lembek gini sih?
Lo kenapa jadi gak tegaan gitu sama Nadif? Hah?
Eh, lo tau kan Nadif itu anak IPS, Di.
Geng mereka tuh selalu nyari masalah sama kita bertiga.
Masalahnya bukan IPA IPS.
Gue gak tega lihat korban kecelakaan.
Gue gak akan tega.
Sampai dia masuk rumah sakit.
Selesai dong lo!
Asal lo tau ya.
Nadif tuh kayak gini bukan gara-gara kita bertiga.
Dia itu keserempet mobil.
Pas berusaha kabur dari kita.
dia bisa menangin kita
Sebenarnya kita bertiga tuh males ngurusin ginian.
Kalau nggak karena Ardi maksa bawa Nadif ke sini.
Kita juga gak akan ada di sini.
Lo denger ya?
Meskipun Nadif itu anak IPS.
Kita tuh gak tega.
Dia jadi korban tabrak lari.
Makanya gue maksa bawa dia ke rumah sakit.
Lu dateng tuh seharusnya terima kasih sama gua.
Sama kita-kita yang ada di sini.
Lu datang apa?
Malah nuduh yang enggak-enggak.
Sekarang lo semua pengen jadi pahlawan.
Eh, kalau lo semua gak ngejar-ngejar Nadif,
Dia gak akan kecelakaan kayak gini.
Kecelakaan Nadif itu gara-gara kalian.
Emang lo semua tuh pada gak tau terima kasih ya?
Mau ajak ribut lo?
Lu yang
Woi, woi, maju.
Ini rumah sakit. Hah?
jangan berantem terus
Pakai otak.
Bisa udah gak? Ini.
Sakit loh.
Jangan berantem terus.
Tapi mereka udah bikin Adit masuk rumah sakit, Ki.
jangan berantem terus
Kayak preman banget sih kalian.
Bangga jadi preman gitu.
Lu semua gak capek apa jadi pengecut?
Kalau salah nggak pernah mau ngaku.
mereka yang mulai tau
Mereka yang mulai, Sal.
Mereka yang duluan. Gua.
Gak peduli siapa yang mulai duluan.
Tahu etika dong.
Ini tuh rumah sakit.
Kalau kamu berantem di sini.
Gue panggilin security sekalian.
Biar kalian diseret keluar sini.
Malu aja sih kalian.
Gimana kondisi teman saya, Nadif?
Syukurlah kondisi pasien tidak apa-apa.
Tapi masih harus dirawat di sini sehari semalam.
Untuk dilihat perkembangannya.
Kalau parah, kita makin disalahin.
Eh, lo pikir dari awal salah siapa?
Salah lo semua.
Apaan?
Kalau kalian mau lanjutin.
Atau besok lanjutin di sekolah.
Dok, saya minta maaf ya, teman-teman saya lagi pada emosi semuanya.
Ya, tidak apa-apa.
Dok, saya boleh lihat teman saya di dalam?
Nanti ya kalau sudah dipindahkan ke ruang rawat.
Makasih ya, Dok.
Edi, lo lihat kan sekarang akibatnya gimana?
Malah kita yang disalahin sama anak IPS.
Lo ngapain sih sok baik nolongin Nadif?
Hah? Kan gue udah bilang.
Ya masa kita harus ninggalin Nadif di tengah jalan?
Ya gak mungkin dong.
Kalau lo emang gak tega tinggalin Nadif di jalan.
Tapi seenggaknya kan kita bisa tinggalin dia di sini.
Jangan lu malah ngotot nungguin dia.
Buat apa, Di?
Urusan kita sekarang sama anak IPS makin panjang, lo tau gak?
Seakan kita yang salah, men.
Lo berdua kompak banget sih nyalahin gue.
Cabut lah.
Kita semua panik lo masuk rumah sakit.
Terlebih gue yang pas ditelepon sama Farel.
Untunglah lu gak kenapa-napa.
Beta tidak apa-apa, kawan.
Cuman beta punya bahu sama kaki kiri ini.
Soalnya waktu itu beta jatuh.
Tabrak mobil, terus guling-guling di atas mobil.
Lalu jatuh lagi ke aspal.
Tapi terima kasih ya buat rakyat negara IPS yang sudah datang jengukin beta.
Kalian paling baik sekali.
Kenapa ada nona IPA kapala batu ini di sini?
Ini pasti mau datang buat ledekin beta toh?
Lo tuh mas sakit masih aja bisa netting ya.
Lo mending pikirin kondisi lo sekarang, gak usah mikirin yang lain.
Lagian juga gue ke sini gara-gara temen lo.
Kenapa nona baru datang?
Beta ini toh sudah tunggu nona dari tadi e.
Beta punya badan ini to rasanya sangat teramat sakit e.
Tapi nanti nona mau jagain beta di sini toh di rumah sakit.
Lo itu sekarang king of drama ya.
Lo bilang tadi gak kenapa-kenapa.
Sekarang kayak paling tersakiti di dunia loh.
Ya namanya juga dia lagi caper sama Nona Riva ini.
Lagi pengen dimanja-manja dia.
Lagi pengen dimanja.
Aduh, lu tuh nyebelin tau gak?
Lo tuh ih malah nipu gua.
Ini toh, beta betulan sakit skali ini, nona.
Paling sakit skali badan ini.
Guys, kayaknya gue harus kerja deh.
Gue harus kerja duluan.
Udah jam segini soalnya.
Yaudah kalau gitu bareng sama gue.
Eh, Nona Riva jangan pergi dulu toh.
Lihat beta yang lagi lemah tak berdaya begini.
Beta tidak ada punya keluarga yang menemani beta di sini.
Jadi beta butuh ada yang jagain beta di sini.
Jadi nona bisa jagain beta di sini.
Kasian juga Nadif.
Dia kan kayak gini gara-gara gue.
Kalau gitu gue jagain Nadif dulu ya di sini.
Gue izin gak masuk ya.
Nanti lo tolong bilangin ke Madam Pretty.
Gue juga bakal chat madam.
Kalau gitu gue balik duluan ya.
Nadif cepat sembuh ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau gitu gue juga cabut ya.
Nih, gue mau anterin dia.
Saran gue jangan lama-lama.
Nih nyusahin Nona Riva makanya cepet sembuh.
Tidak akan menyusahkan Nona Riva.
Tapi akan memakai kesempatan ini sebaik-baiknya.
Gue duluan ya, cepet sembuh.
Hati ya, kembar semuanya. Eh, Rifki. Bercanda mulu.